Gubernur Jambi Al Haris berharap evakuasi Kepala Polda Jambi beserta rombongan melalui jalur udara bisa dilakukan pada Senin ini.
Pernyataan itu disampaikan setelah ditemukannya titik koordinat helikopter dan keberhasilan diturunkannya bantuan logistik di lokasi kejadian.
Upaya evakuasi rombongan Kepala Polda Jambi, penumpang helikopter yang mendarat darurat di hutan perbukitan kawasan Tamiya Muara Emat Kerinci masih dilakukan melalui jalur udara dan darat.
Pada Senin pagi, tim SAR gabungan berhasil menemukan titik koordinat helikopter dan telah menyalurkan bantuan logistik berupa makanan, obat, ataupun peralatan survival.
Dalam waktu bersamaan, tim SAR gabungan yang menempuh jalur darat dikabarkan telah mendekat ke lokasi.
Gubernur Jambi Al-Haris yang telah sampai di Kerinci turut memantau perkembangan evakuasi.
Dilaporkan kondisi Kepala Polda Jambi dan rombongan dalam keadaan yang sehat meski ada yang terluka.
Alhamdulillah pagi ini tim sudah bisa untuk mengantarkan makanan selimut ke lokasi Pak Kapolda dan teman-teman sekalian.
Dan dari heli sudah diberikan makanan dan selimut, dan tim sudah bisa mengetahui kondisi Pak Kapolda dan bisa berkomunikasi dengan baik melalui HP tadi. Alhamdulillah.
Dan kita berharap pagi ini bisa untuk dievakuasi.